Gempa bumi mengguncang Kabupaten Garut, Jawa Barat pada Sabtu malam.
Masyarakat pun panik saat gempa terjadi.
Kepala BMKG Dwi Korita menyatakan gempa yang terjadi di Garut pertama kali bermagnitudo 6,8.
Lalu dengan banyaknya data yang telah masuk di BMKG, BMKG pun memutakhirkan menjadi 6,2.
Adapun epicenter gempa bumi terletak pada koordinat 8,39 derajat lintang selatan dan 107,11 derajat bujur timur.
Atau tepatnya berlokasi di laut pada jarak 156 km arah barat daya Kabupaten Garut, Jawa Barat pada kedalaman 70 km.
Efek sebaran zona yang terguncang ini cukup luas, mulai dari Jawa Barat, Jawa Tengah sebagian, serta Jawa Timur sebagian.
Warga merekam peristiwa gempa bumi di Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Tampak para pasien dan sejumlah perawat lain di salah satu rumah sakit swasta Nur Hayati di Kecamatan Karangpawitan langsung keluar gedung rumah sakit.
Gempa juga dirasakan oleh warga Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Bahkan pasien Rumah Sakit Umum Daerah Sumedang, Jawa Barat terpaksa dievakuasi keluar rumah sakit.
Terjadi keruntuhan bangunan. Mengutip keterangan BMKG, gempa Sabtu berpusat di Garut dan terasa hingga Bandung dan sekitarnya. Laporkan untuk situasi terkini di Jalan Asia Afrika. Gempa
Meski memang kondisi di Kabupaten Garut sekarang kondusif.
Tapi pemerintah tidak henti hentinya termasuk koalisi yang berada.
Terutama yang berada di kawasan wisatawan di daerah Garut Selatan.
Terhadap warga, terhadap pengunjung yang berada di Kecamatan Pameungpeuk.
Cisompet dan juga Cikelet untuk menjauh dari kawasan pantai.
Untuk mengantisipasi adanya gempa susulan.
Termasuk pemerintah Kabupaten Garut pun menghimbau kepada warga.
Manakala untuk mengantisipasi adanya gempa susulan.
Sebagaimana yang terjadi pada semalam.
Namun demikian, pemerintah pun menghimbau juga kepada masyarakat.
Agar tidak mudah terpancing atau mudah percaya dengan informasi informasi.
Yang menyebar luas di media sosial yang memang secara kebenarannya.
Jadi pemerintah menghimbau kepada masyarakat untuk tetap waspada.
Tapi tidak terjebak dengan informasi informasi hoax.
Yang memang saat ini beredar luas di media sosial.
Ridwan, dari beberapa kecamatan, belasan kecamatan tadi.
Anda sebutkan, mana yang paling parah dampak gempa?
Memang kalau kecamatan yang paling parah terkena dampak semalam.
Itu terjadi di daerah kawasan Garut Selatan.
Dari Kecamatan Singajaya, Banjarwangi, Pamengpeuk, Cikelet, hingga Talegong.
Tidak hanya di kecamatan yang berada di kawasan Garut Selatan saja.
Seperti halnya di Kecamatan Cilawu, Sucinaraja,
Yang memang lokasinya tidak jauh dari kawasan Garut Kota.
Jadi memang untuk gempa semalam ini.
Kondisinya memang tidak terpusat di satu titik.
Sehingga yang jumlah 41 rumah tadi.
Tidak tersebar atau tidak terpusat di satu kecamatan saja.
Tapi menyebar di beberapa titik seperti itu.
Termasuk para pejabat lingkungan Pemkab Garut.
Sekarang sudah mulai menyebar ke beberapa kecamatan.
Untuk melihat dan juga menginventarisir.
Ada kerusakan susulan di luar dari jumlah yang 41 rumah tadi.
Sudah berapa titik-titik pengungsian?
Yang disediakan oleh pemerintah?
Untuk titik-titik pengungsian yang akan disiapkan.
Nantinya akan berkoordinasi dengan pemerintahan kecamatan.
Tentunya di sana akan disiapkan.
Jadi nantinya bahwa tempat pengungsian.
Manakala memang diharuskan untuk mengungsi.
Di beberapa sentral terutama.
Di Kabupaten Garut, di mana jumlah kecamatan.
Jumlah keseluruhan ada 42 kecamatan.
Tapi yang memang terdampak dari gempa semalam.
Luka-luka saat ini ada satu orang yang.
Sementara sisanya yang tiga orang tadi.
Sudah pulang ke rumahnya masing-masing.
Tentunya yang warga yang mengalami.
Itu secara biaya akan ditanggung oleh.
Sampai terjadi, jadi saat kejadian.
Terjatuh seperti itu sehingga akhirnya.
Oleh keluarganya dan juga tetangga terdekat.
Setempat atau ke klinik terdekat demikian.
Yang bisa Anda gambarkan seperti apa? Apakah
Warga sudah bisa melakukan aktivitas.
Saudara, bahwa saat ini.
Di kantor Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Di Kecamatan Tarogong Kidul yang lokasinya.
Aktivitas warga berjalan seperti.
Mengecek ke kawasan perkotaan di pusat kota.
Misalnya aktivitas warga tidak terganggu.
Biasa. Seperti halnya rumah sakit pun.
Ataupun rumah sakit milik pemerintah Kabupaten Garut.
Yang berada di pinggiran Kabupaten Garut.
Dan juga di rumah sakit.
Beraktivitas seperti biasa termasuk.
Gempa yang terjadi semalam.
Baik, Ridwan Mustofa dari Garut, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali dan juga.